Saya malam ini, saya nggak akan berbuat kasar pada kamu. Saya mohon, izinin saya pergi dari sini, Pak.
Kamu boleh pergi dari sini.
Tapi setelah kita menikmati malam ini.
Kamu jangan main-main sama saya.
Ini cuma air putih.

Eh, Bu Susi, Bu.
Aduh, kebetulan ketemu di sini.
Nih, saya mau bayar uang kontrakan sampai 1 tahun ke depan.
Wah, tumben Ibu.
Biasanya nunggu tagih dulu.
Sebenarnya sih saya mau pindah dari rumah kontrakan ibu.
Mau beli rumah baru.
Kalau mau beli rumah baru, ngapain Ibu bayar sampai satu tahun segini, Bu?
Gak apa-apa, Bu.
Nanti kalau saya pindah ke rumah baru, uang itu nggak saya ambil lagi.
Ya, anggap aja sedekah.
Ibu, gayanya beda ya sekarang.
Terus gelangnya juga bagus-bagus.
Duit dari mana tuh, Bu?
Dari itu loh, Bu.
Warisan dari orang tua.
Setiap malam rumah ibu rame banget ya.
Terus ada mobil juga di pinggir jalan.
Siapa tuh, Bu?
Ah, itu saudara-saudara saya yang datang ke rumah.
Ada juga loh temennya Risa yang datang.
Udah ya, Bu.
Saya mau permisi dulu soalnya masih banyak urusan di rumah.
Misi ya, Bu.
Dasar OKB.
Be, orang kayak baru.
Anak ibu yang cantik.
Udah pulang ya?
Sita kecewa sama ibu.
Lu tega ngelakuin ini sama ibu.
Anak ibu sendiri.
Ibu tega ngejual Risa sama laki-laki.
Hidung belang, Bu.
Udah Larissa, kamu tuh gak usah nangis-nangis.
Nanti juga kamu akan terbiasa dengan keadaan ini.
Lagian, kamu itu gak boleh nolak permintaan ibu.
beb ciri baru
Gini caranya, Bu.
Pokoknya apa pun yang ibu mau.
Kamu harus lakukan.
Kamu itu bisa menjadi aset terbesar ibu.
Risa gak kuat ada di sini.
Jadi Salma pergi aja. Ah.
Kamu berani keluar dari rumah ibu?
Boleh Pak Ikut.
Lepasin.
Sakit, Bu. Berani kamu bikin gara-gara sama ibu, hah?
Pakai bilang mau pergi dari rumah sini segala.
Bu, Risa cuma gak mau ibu jual Risa lagi, Bu.
Kita nggak mau.
Ibu tidak akan membiarkan kamu pergi dari rumah ini.
Apa susahnya sih nurutin kemauan ibu?
Kamu cukup dandan cantik.
Terus nemenin Pak Broto.
Aku
Kak.
jauh dari rumah
Malam ini saya.
jauh dari rumah
jauh dari rumah
Masjid.
Jauh dari rumah.
jauh dari rumah
Terus adik kamu?
Sebelum saya pergi dari rumah.
Ini air matanya.
Risa, udah jangan nangis.
Pak Broto itu udah datang.
Udah nungguin kamu di depan.

Jangan jual Lisa.
Risa, kasihani.
Apa-apaan sih kamu pakai sujud-sujud segala?
Pak Broto itu udah datang jauh-jauh.
Dan dia tuh mau bayar kamu mahal.
Cara kamu berbakti sama ibu.
Adalah kamu pergi dengan Pak Broto.
Kamu senangkan hati dia.
Karena malam ini kamu dibayar dua kali lipat.
Kamu jangan membantah ya.
Risa, malam ini kita akan makan-makan di hotel.
Kita akan bersenang-senang.
Jadi kamu gak usah takut sayang ya.
Aku harus kabur dan minta tolong.
Aku juga harus nolongin Diki.
Kasian dia di rumah.
Tongkang yang di Kalimantan yang membawa batu bara.
Secepatnya dikirim ke Cilacap.
Mas, Mas, Mas, Mas, Mas tahu masjid di mana, Mas? Kan di sana, Mbak. Sana.
Mas yang bener dong, Mas.
Di mana? Di sana ada masjid.
silahkan pisang brega teri an dan pewarna kita di kalimantan yang berburu bulat
Mas, tolong kejar perempuan.

iya dulu saja hei

Aku
Aku

ini saya kasih duit